Klaster baru COVID-19 muncul di Halmahera Utara, Maluku Utara.
Puluhan karyawan tambang emas PT Nusa Halmahera Minerals.
Dinyatakan positif COVID-19 lewat pemeriksaan spesimen PCR.
Di Rumah Sakit Siloam, Manado, Sulawesi Utara.
Pemeriksaan ini berawal dari temuan seorang karyawan.
Yang positif COVID-19 beberapa waktu lalu.
Setelah melakukan tracing, manajemen perusahaan mendapati
Tiga karyawan sempat berkontak dengan pasien.
Dan memutuskan menggelar tes PCR massal.
Hasilnya, 38 karyawan dinyatakan positif COVID-19.
Yang rata-rata berstatus orang tanpa gejala atau OTG.
Dari 38 orang itu,
Satu sementara dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah.
Sementara 36 orang itu sudah berada di Rusunawa.
Mereka kemarin sudah ada di sini.
Dan sudah ditangani oleh gugus COVID-19.
Kabupaten Halmahera Utara.
Khususnya bidang penanganan.
Rekaman ini menunjukkan pemakaman jenazah.
Seorang pedagang pasar tradisional.
Yang dinyatakan positif COVID-19.
Sebelumnya, pasien telah dirawat di rumah sakit rujukan COVID-19.
Di Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Pasien COVID-19 berusia 45 tahun ini.
Adalah salah satu dari 4 pasien positif.
Dari klaster pasar tradisional di Palangkaraya yang meninggal.
Keempatnya terdiri atas dua pedagang dan dua pembeli.
Pedagang dan pembeli dinyatakan positif COVID-19.
Yang berasal dari klaster pasar tradisional.
Jadi memang hasil rapat tadi malam.
Dari tim kesehatan sudah mengungkapkan data bahwa.
Sebenarnya pedagang pasar itu jumlahnya ada 50-an.
Dan jumlah keseluruhannya itu ada 75.
Itu termasuk keluarga pedagang tersebut.
Dan juga pembelinya.
Atau pengunjung pasar tersebut.
Yang terpapar COVID-19 tersebut.
Guna memutus rantai penyebaran COVID-19,
Di wilayah Cilandak, Jakarta Selatan.
Petugas gabungan Kecamatan Cilandak menggelar rapid test massal.
Bagi 100 warga yang beraktivitas di pasar tradisional Pondok Labu.
Cilandak, Jakarta Selatan pada Kamis siang.
Hasil rapid test menunjukkan
Pedagang Pasar Pondok Labu dinyatakan non-reaktif.
Tim Liputan, CNN Indonesia.